Kalau memang daerah kekuatannya apa, kemudian kami bisa bantu apa.
Karena kondisi wilayahnya seperti ini, maka harus banyak dibentuk KSB-KSB.
Karena minimal mereka bisa survive, mereka bisa bertahan tidak dalam kondisi lapar.
Terutama untuk anak-anak kecil.
Kalau bayi, balita itu kan tidak bisa dia suruh nahan begitu kan.
Nah, karena sekali lagi karena kondisi apa namanya geografisnya seperti itu gitu.
Karena itu tadi saya sampaikan ke Pak Sekda untuk memitigasi.
Jadi apa namanya? Kalau bisa mencegah, kita cegah.
Tapi kalau kita bisa, seandainya itu terjadi, naudzubillah min dzalik, kita bisa segera respon.
Akan ada relokasi untuk beberapa warga.
Nanti kami akan komunikasi dengan daerah.
Kalau memang daerah kekuatannya apa, kemudian kami bisa bantu apa.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.